Dia bisa menerima kondisi orang tuanya.
Dengan kondisi yang sangat lemah.
Dia menyadari ibunya.
Yang tidak diberikan Tuhan.
Kekayaan seperti orang lain.
Tapi kami kaya di dalam hati.
Bersama anakku, kami bersama berjuang.
Menjalani hidup walaupun dalam ekonomi yang lemah.
Dalam golongan derajat yang lemah.
Kami bersama-sama berpangku kepada Tuhan dan berpengharapan kepada Tuhan.
Agar anakku selamat di dalam pekerjaan.
Agar anakku selamat di dalam tugas.
Tapi anakku dihabisi.
Anakku dirampas nyawanya.
Yang sudah saya yakini dia sebagai.
Wali dari Tuhan.
Titipan bagi dia.
Karena kami orang Batak.
Di mana merantau kau, Nak?
Harus siapa yang kau temuin?
Siapa pengganti orang tuamu di sana?
Anakku menuruti semua ajaran.
Dan saran dari ibunya.
Karena anakku ini memang terlalu dekat dengan ibunya.
Perhatian kepada ibunya.
Dan menghormati semua wanita.
Bagaimana dia menghormati adik dan kakaknya.
Di dalam keadaan sehat.
Dengan keadaan sujud, anakku.
Harus dirampas nyawanya.
Saya tahu ciptaan Tuhan.
Setahu kami memiliki iman percaya.
Hanya Tuhan yang berhak dengan nyawa anak.
Tapi ini atasannya sendiri.
Tidak bisa melindungi dan teganya.